Bagi generasi tahun 90-an pasti pernah mengenal Mini 4WD atau yang akrab disebut Tamiya.
Mobil-mobilan asal Jepang ini pernah populer dan digandrungi oleh anak-anak dan pemuda pada zamannya.
Tak lekang oleh waktu, mainan berdinamo dengan tenaga batu baterai ini kini memiliki nilai tersendiri bagi penggemarnya.
Kini penggemarnya bukan lagi hanya anak-anak, namun banyak juga yang sudah berusia.
Selain hobi, nostalgia atau kenangan akan masa kanak-kanak dapat tersalurkan bila bermain Tamiya ini.
Bahkan kini, Mini 4WD sudah jadi ajang perlombaan bergengsi hingga mancanegara, khususnya di negara asalnya yaitu Jepang.
Sebenarnya sih ini aja ya, mengulang hobi masa kecil.
Itu aja, nggak ada yang lain.
Dulu kan mainnya NASCAR atau main speed, sekarang mainnya ini lebih pusing.
lebih ini kan
Iya. Kalau ini dibilang kategorinya rintangannya lebih banyak.
Kalau dari Tamiya itu sendiri senengnya ngutak-atik.
Nah, utak-atik seberapa kenceng sih gitu loh.
Terus stabil juga, tingkat kestabilannya sampai di mana gitu.
Harga mobil mainan
Namo Mini 4WD ini sangat bervariatif.
Tergantung kelas dan spesifikasinya, mulai dari harga 100 ribu hingga jutaan rupiah.
Mardika Prakasa Satya, Jakarta.